Halo Ranti, Lia. Kalian belum lupa?
Jadi, kamu mendapatkan warisan dari nenek-nenek yang kamu tolong itu?
Semua tuh kayak mimpi, tau gak sih?
Lia sekarang tinggal di rumah yang mewah, naik mobil mewah.
Di mana-mana Lia dijaga.
Sama pengawal.
Tapi semua itu gak bakalan ada artinya.
Kalau ibu nggak bisa bertahan, Pak.
Kamu jangan khawatir, Li.
Ibu kamu pasti bisa bertahan.
Apalagi sekarang kamu bisa membiayai pengobatannya.
Papa aja sekarang udah gak khawatir lagi.
Papa? Pa, Papa tuh gimana sih? Mama tuh lagi sekarat.
Tapi maaf.
Malah buang-buang waktu.
Papa nggak sengaja ketemu dengan Lia.
Karena kebetulan ibunya Lia dirawat.
Rumah sakit ini juga.
Papa kok bisa sih cari kesempatan buat ketemu Tante Ranti?
Papa bener-bener jahat, tau nggak? Papa bener-bener jahat.
Papa harus temenin Mercy dulu.
Lindungilah ibu ya Allah.
Jangan ambil dia dari hamba, ya Allah.
Berikanlah ibu kesembuhan.
Berikanlah ibu kekuatan.
berikanlah ibu kesembuhan
Berikanlah kebahagiaan untuk dia, ya Allah.
Ampunilah segala dosa-dosanya ya Allah.
Berikanlah ibu kesembuhan.
Hanya kepadamulah hamba memohon, ya Allah.
Ibu udah sadar.
Tadi dokter bilang apa?
Kata dokter sih.
Ibu nggak apa-apa sebenarnya.
Ya mungkin ibu sering kecapean kali.
Secara keseluruhan sih ibu sehat.
Lagian kan sekarang Lia juga banyak duit, Bu.
Mau ibu terapi di mana aja.
Mau di ujung dunia kayak juga nggak apa-apa.
Makasih ya, sayang.
Maafin Lia, Bu.
Lia terpaksa bohong soal kondisi ibu.
Tapi Lia nggak sanggup terus terang sama ibu.
Karena Lia takut.
Hal itu akan bikin ibu makin sedih.
Dan keadaan ibu makin parah.
Ibu seneng banget, Lia.
Akhirnya ibu bisa keluar dari sini.
Lagi-lagi gue terjebak di tempat yang membosankan kayak gini.
Kalau bukan Eyang yang maksa.
Gue gak bakalan mau deh datang kantor kayak gini.
Bentuknya aneh lagi.
Duduknya yang tegak.
Sebentar lagi klien kita akan memasuki ruangan ini.
Ya udah masuk masuk aja, orangnya suruh masuk.
Lagian pegel, nggak biasa kayak gini suruh.
Kenapa juga nggak Eyang sendiri?
Saya akan perkenalkan pemimpin perusahaan ini yang baru.
Silakan masuk.
Jadi kalian sudah saling kenal?
Saya berharap kerjasama dengan perusahaan ini.
Akan berjalan dengan baik dan membawa dampak yang baik untuk kedua belah pihak.
Sesuai yang tertera pada surat yang akan kita tanda tangan.
Aku tuh bener gak nyangka.
Ternyata perusahaan kamu punya hubungan kerja sama.
Kalau tau kayak gini.
Aku tuh gak bakalan marah waktu Eyang nyuruh aku untuk ketemu mereka.
Apalagi ada kamu.
Aku tuh juga nggak tahu, aku tuh bingung sekarang.
Aku datang di sini karena dipaksa sama pengacara itu.
Aku tuh gak biasa pakai baju kayak gini, Lang.
Ih, aneh tau gak sih?
Itu kayak hidupnya orang lain, bukan hidupnya aku.
Kok berhenti sih?
Tapi kamu cantik kok.
Gilang sama Lia bener-bener serasi ya sekarang.
Ya, mereka berdua sekarang satu kelas.
Ya, aku cuma dianggap sebagai tukang kebunnya Lia.
Kok nggak kelihatan?
Kayaknya dia udah pergi dari tadi pagi deh.
Cuma dia juga nggak bilang.
Mau ke mana, Bu?
Aku punya kejutan besar loh buat kalian.
Kalian belum lupa kan sama aku?
Zen, jangan Zen. Tolong jangan sakiti Lia lagi, saya mohon. Jangan sakiti Lia lagi, Zen. Ranti, Ranti, tunggu, tunggu, tunggu. Jangan salah paham. Tolong. Aku
Ke sini bukan mau nyakitin kamu atau Lia. Tapi aku ke sini.
Fauzan yang dulu udah mati.
Sekarang yang kamu lihat.
Adalah Fauzan yang mau berubah.
Apa yang dibilang papa itu benar.
Papa sekarang udah sembuh total.
Dan papa sekarang udah berubah.
Jadi Tante harus percaya sama Papa.
Kamu juga, Li.
Kamu harus percaya sama Papa.
Aku bener-bener gak pernah bisa berhenti mikirin kamu.
Karena perasaan itu.
Selalu bikin aku tersiksa.
Jadi sekarang aku mohon.
Zan, kamu ini apa-apaan sih, Zan?
Aku gak akan berdiri.
Aku gak akan berdiri sebelum kamu maafin aku.
Aku akan lakukan apa aja.
Terima kasih, Lia.
Kamu memang benar-benar.
Anak yang berhati emas.
Saya nggak tahu kenapa dulu saya tega.
Untuk menyiksa kamu terus-terusan.
Sekarang saya benar-benar lega.
Kita pergi sekarang, ayo.
Kita mau pergi ke mana, Pak?
Kita udah gak punya rumah lagi.
Iya, Papa juga nggak tahu kita harus pergi ke mana.
Yang jelas sekarang Papa nggak mau ganggu Tante Ranti.
Bye.